Tati lagi beres-beres, Mak.
Udah 3 hari Tati nggak nyuci.
Bang, aku pesen bubur 5 bungkus.
Gua kalah, tapi yang dapat hadiah gua.
Pas nyampe ada yang beli.
Tunggu ya, Bu. Ya.
Kamu rencananya mau pindah ke mana, Jak?
Pindah ke Cibubur aja, Jack.
Yang jauh sekalian.
Apa lu? Biar kagak ada saingan lu.
Lu mau nyerobot penumpang gue?
Aja, Bang, ya.
Enggak ah, Jak.
Sekarang mah masih pagi.
Saya mau nunggu penumpang aja.
Ah, gua gak mau dengar.
Tati lagi beres-beres, Mak.
Udah 3 hari Tati nggak nyuci.
Lim, kopi hitam atau Lim?
Lim, lo udah denger belum?
Kalau di kampung kita ini penambahan jalan.
Terus ada pelebaran jalan juga.
Dari pangkalan ojek sampai rumah Ani kena semuanya.
Terus lo tau kagak kalau kumis lo tebal sebelah?
Tunggu, beta belum nae.
Ya nggak usah pakai emosi, Mas.
Yaudah, saya tambal dulu.
Lama.
Abang mau ke sini?
Mai tunggu ya, Bang.
Oh, udah deket.
Yaudah, saya ke sana sekarang ya.
Bapak sudah mau berangkat?
Ya, berangkat ya.
Oh iya, Mbak Surti belum datang.
Hari ini kan tidak ada lagi pesanan, Pak.
Oh, gitu ya.
Ya udah, Bapak berangkat.
Bye.
pak tapi ini